Bank Indonesia, Otoritas Jasa Keuangan serta Asosiasi Perbankan secara resmi.
Meluncurkan kartu pembayaran berlogo Gerbang Pembayaran Nasional atau GPN.
Peluncuran bersama gerbang pembayaran nasional ini berlangsung di Kompleks Bank Indonesia Kamis pagi.
Gubernur BI Agus Martowardoyo mengatakan dalam peraturan Bank Indonesia tentang GPN,
Disebutkan penyelenggaraan GPN dilakukan oleh tiga lembaga.
Yaitu lembaga standar, lembaga switching, dan lembaga services.
Ketentuan GPN juga mengatur kewajiban penerbit kartu debit ATM sebagai pihak yang terhubung GPN.
Agar terkoneksi dengan satu lembaga switching pada 31 Desember 2020.
Paling lambat 30 Juni 2018 terkoneksi dengan dua lembaga switching.
Peluncuran bersama kartu berlogo GPN ini sebagai sebuah tahapan penting.
Dalam pengembangan sistem pembayaran di Indonesia.
Seperti makin meluasnya e-commerce, fintech,
Serta jasa transportasi berbasis aplikasi. Gerbang Pembayaran Nasional menjadi
Pesatnya kebutuhan bertransaksi masih terdapat fragmentasi atau terpecah-pecahnya, inefisiensi, dan risiko keamanan yang dihadapi konsumen.